Tolong kamu ambil pedang pelantikan di tempat yang tersembunyi.
Bukankah ini yang kalian mau?
Jangan berharap kalian bisa bermimpi.
Siti, kembalikan pedangku.
Gimana kalau kita bencar aja?
Sama teko ajaib.
Dan jin Pakde.
Ah, pagi-pagi mau belanja.
Pak Dejin ikut aja.
Si Tutut ketiban wajan.
Jangan minta jajan.
Ya udah kita ke sana.
Izin Pak De sama Oh iya.
Akhirnya siapa pun yang berbuat jahat.
Pasti akan menerima kejahatan untuk dirinya.
Dan siapa pun yang berbuat kebaikan.
Pasti akan menerima ganjaran untuk dirinya yang berbuat baik.
Kalau lempengan di situnya.
Positai kurang tahu.
Kalian pasti penjahat ya?
Udah dibilangin.
Pemilik istana ini kan?
Beri dia pelajaran.
Mending tuh kamu tuh diberi.
Nih buat kamu.
Maksudnya itu diberi pelajaran.
Kamu ngerti nggak?
Terus aku juga nih yang turun.
gitu tinggal gitu
Mana ruangan raja?
Di sono sono Pak Jajin.
Ada urusan apa kamu di sini, ha?
Itu siapa yang mukanya nyamain nyamain sama saya?
Itu dia, Pak De.
Dia itu kerupuk kulit.
Ulala, berarti gua kulit kerupuk dong.
Repot nih. Sepertinya dia bisa membahayakan untuk kerajaan kita.
Kalau begitu jangan tunggu lama-lama.
Jangan pakai lama-lama, nanti diambil orang.
Maksud saya jangan tunggu lama-lama.
Nanti dia keburu mengacau di sini.
Saya harus segera menangkapnya.
Harus pegang tangannya.
Aku berhasil menangkap kamu.
Tangan saya nggak pegang-pegang begini.
Yang mau saya tangkap perempuan ini.
Kenapa jadi nenek moyang kecoa?
Aduh, aduh.
Gak terima ya?
Tapi nggak usah mukul-mukul gitu juga, keles.
Sembarangan aja ya.
sini sini pindah pindah pindah
Nyuruh mulu nih.
Siapa yang mau main pala?
Sekarang kamu gunakan ini pedang si Ronggeng untuk memusnahkan dia.
Baik, Panglima.
Kalau begitu saya tanya dulu si Ronggeng.
Ronggeng, hari ini lu kudu membalas dendam ini.
Berarti dia mau.
Mau bebenah malam-malam.
Kalau naluri pembantu jangan dibawa-bawa ke kerajaan dong. Ah.
Bulbul Juki.
Saya pikir kalau satu lawan satu kita tidak akan mampu melawan wanita penyihir ini.
Kita harus menyatukan kekuatan kita agar bisa melumpuhkan wanita penyihir ini.
Baiklah kalau begitu kita serang.
Satu, dua, tiga.
Alah, nggak tahu.
Kenapa jadi begini?
Saya juga nggak tahu nih.
Mereka sudah tidak bisa berbuat apa-apa lagi.
Aduh.
aduh kepala saya
aduh kepala saya
Aduh.
Ada apa tadi?
Ih, kok gini?
Lah, kok
Cepat tangkap itu anak-anak itu.

Gromo, Gromo.
Iya.
Stop.
Loncat. Stop. Squat jump.
Kita langsung ke Sultan aja. Aduh capek. Ah, dasar mereka bikin pusing. Eh.
Hulu Balang Juki. Ayo, kita jalan. Ayo. Kita jalan ke sana. Ayo.
Aduh, malah masih pusing-pusing nih, masih muter-muter nih. Aduh, aduh. Kepala gue juga sama. Hah? Panglima. Hah? Ulala, Ulala Juki.
Keinjak sama saya. Bagus, Remo. Ya, kalau gitu cepatnya kita harus kembali ke kerajaan. Ayo.
Jatuh ke bawah. Ih, kotor, abi kotor.
Udah sayang, nanti di laundry di kerajaan ya.
Nanti dicuci sama bu gosok, disikatin biar bersih. Ya.
Sekarang kita harus cepatnya keluar dari sini dan menuju kerajaan.
Karena takut ada hal yang jauh lebih berbahaya akan terjadi di sini.
Panglima, bagaimana kalau kita langsung ke kerajaan aja?
Tolongin aku lah.
Pelantikan rajanya kapan?
Kapan? Kapan aku bisa jadi raja?
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Ulala, makanya jempol jangan taruh situ.
Baiklah, pelantikan segera saya mulai.
Hulu Balang Kiju.
Ya, itu maksud saya. Tolong kamu ambil pedang pelantikan di tempat yang tersembunyi.
Bukankah ini yang kalian mau?
Jangan berharap kalian bisa bermimpi.
Siti, kembalikan pedangku.
Kau belum tahu siapa aku.
Jin.
Dan kamu, siapa kamu?
Perkenalkan, saya adalah.
Datuk Panglima Musa.
Jadi maksud dan tujuanmu datang ke sini.
Untuk mencegahku melantik anakku menggunakan pedang itu, ya kan?
Ya, seperti itulah kira-kira.
Kalau begitu, sekarang juga kita berduel.
Ini bakal ada pertarungan di sini.
Bakal ada lautan cendol.
Cicaringin Pasar Krukut.
Ngajak tanding siapa takut.
Main yoyo sambil makan bubur ketan hitam.